Pelabuhan KCN Marunda dinilai efektif mengurangi beban Pelabuhan Internasional Tanjung Priok.
Pelabuhan Marunda melayani aktivitas bongkar muat barang curah yang selama ini dilakukan di Pelabuhan Internasional Tanjung Priok.
Berpindahnya aktivitas tersebut membuat waktu bongkar muat barang atau dwelling time di Tanjung Priok terpangkas.
Beginilah aktivitas bongkar muat di Pelabuhan KCN Marunda, Jakarta Utara.
Belasan truk terparkir rapi, menunggu bak truk penuh terisi pasir.
Ya, di pelabuhan ini kita tidak akan melihat lalu lalang penumpang karena pelabuhan ini dikhususkan sebagai pelabuhan bongkar muat barang curah.
Bongkar muat barang curah basah dan kering seperti batu bara, pasir, pulp, tiang pancang, peralatan offshore, kendaraan dan alat berat serta minyak sawit mentah atau crude palm oil dilakukan pelabuhan yang dikelola.
Usaha Pelabuhan PT Karya Citra Nusantara ini.
Hingga kini pelabuhan KCN Marunda baru mengoperasikan satu dermaga dari tiga dermaga yang akan dibuat.
Dengan beralihnya aktivitas bongkar muat barang curah ke pelabuhan KCN Marunda, membuat beban pelabuhan internasional Tanjung Priok berkurang.
Karena hanya melayani bongkar muat kontainer.
Nah, ini regulator sudah meminta dari Tanjung Priok itu untuk memindahkan barang-barang curah.
Jadi kita ini tidak boleh overlapping dengan Tanjung Priok.
Kita harus mendukung Tanjung Priok, yaitu apa?
Barang-barang curahnya harus yang dibongkar kita.
Cuma kan sayangnya karena kita belum jadi total, tentu ini perlu waktu untuk semuanya baru bisa dipindahkan ke Jakarta.
Beroperasinya pelabuhan KCN Marunda disambut baik Asosiasi Logistik Indonesia.
Pelabuhan Tanjung Priok dinilai sudah terlalu penuh.
Hingga membutuhkan pelabuhan lain untuk bongkar muat.
Sebenarnya kita sudah tidak bisa dalam jangka panjang mengandalkan Priok.
Jadi langkah misalnya mencari pelabuhan pengumpul baru dalam hal ini seperti KCN atau Pelabuhan Marunda di sini.
Maka sebenarnya itu langkah yang sudah benar gitu.
Waktu tunggu bongkar muat atau dwelling time di Pelabuhan Tanjung Priok tahun 2012 memakan waktu 6,5 hari.
Setelah pelabuhan KCN Marunda beroperasi 4 tahun, tahun 2015, dwelling time turun menjadi 4,5.
Tahun 2016 waktu bongkar muat di Pelabuhan Tanjung Priok turun drastis menjadi 2,6 hari saja.